Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pengungsi korban banjir di Kelurahan Cipinang Melayu, Jakarta Jumat siang menjalani swab antigen di lokasi pengungsian halaman Aula Kampus Universitas Borobudur.
Warga yang wajib menjalani tes COVID-19 adalah warga lansia yang berusia di atas 50 tahun.
Pengungsi Manula menjalani pemeriksaan swab antigen oleh tim kesehatan Bidokes Polda Metro Jaya.
Swab antigen ini dilakukan untuk mendeteksi COVID-19 guna mencegah munculnya klaster baru di pengungsian.
Sementara banjir yang terjadi di Kelurahan Cipinang Melayu, Jakarta Timur disebabkan meningkatnya curah hujan hingga di atas rata-rata, yakni 160 mm.
Di tempat pengungsian ini kita ingin juga melakukan pelayanan protokol kesehatan.
Juga melakukan 3T karena kita menghindari terjadinya klaster baru di tempat pengungsian.
Sehingga tadi dari kesehatan Polres bersama
Kesehatan dari pemerintah DKI melakukan swab antigen.
Ini untuk antisipatif jangan sampai menjadi klaster baru di pengungsian.
Saya tidak mengarah pengungsian dulu, tetapi peringatan dini ini oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama BMKG, bersama BPBD.
Itu sudah memberikan early warning system 2 hari yang lalu.
Karena memang diprediksi berdasarkan data dari LAPAN, dari BMKG itu hari ini tanggal 18 sampai tanggal 20 itu adalah hujan.